Salah satu gedung di Kompleks Pemerintahan Provinsi Bali di Renon Denpasar, Selasa sore terbakar.
Gedung yang digunakan Biro Humas, Biro Hukum, dan Biro Tata Pemerintahan tersebut terbakar sesaat setelah acara pengundian nomor urut pasangan calon gubernur Bali 2019.
Gedung Unit 5 Pemprov Bali ini berada di belakang lokasi acara pengundian nomor urut pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Bali yang digelar Komisi Pemilihan Umum Bali hari Selasa sore.
Kebakaran terjadi sekitar pukul 17.30 menit waktu Indonesia Tengah, sesaat setelah usainya pengundian nomor urut pasangan calon.
Asap awalnya terlihat di lantai 2 gedung yang digunakan untuk Biro Hukum. Api kemudian menjalar ke lantai 3 yang digunakan Biro Tata Pemerintahan.
Sementara di lantai 1 digunakan oleh Biro Humas Pemprov Bali. Belasan mobil pemadam kebakaran berusaha memadamkan api, termasuk bantuan mobil tangki milik Polda Bali.
Tidak adanya hidran di lingkungan Pemprov Bali ini menyebabkan pemadaman api berlangsung lama.
Hingga pukul 19 malam api masih membakar lantai 3 dan bagian atap gedung.
Hingga Selasa malam belum diketahui penyebab kebakaran ini.